Pasca debat, elektabilitas paslon gubernur dan wakil gubernur Jakarta kembali menjadi pertaruhan.
Seperti apa strategi terkini ketiga paslon pasca debat?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma yang akan memberikan informasinya untuk Anda.
Ya, Miladia, silahkan dengan laporan Anda.
Ya, selamat sore Ratu Nabila, betul sekali pasca debat kedua Pilkada DKI Jakarta pada hari Jumat semalam.
Ini memang tampaknya terus dimanfaatkan oleh para pasangan calon atau masing-masing pasangan calon untuk terus bergerilya dan menemui para pendukung mereka di beberapa wilayah di DKI Jakarta.
Kita akan mencoba untuk membreakdown kira-kira agenda apa saja dan apa yang sudah disampaikan pada hari ini oleh masing-masing pasangan calon.
Untuk yang pertama adalah pasangan calon nomor urut 1 yakni Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni.
Pada pagi hari tadi Agus Yudhoyono sempat menemui pendukung mereka di kawasan Pasar Manggis, Jakarta Selatan.
Ada beberapa poin yang kemudian disampaikan terkait juga debat yang sudah berlangsung pada hari Jumat malam kemarin.
Ratu Nabila yang juga tampaknya menarik untuk kita kaji lebih dalam.
Yang pertama pada saat bertemu dengan pendukungnya di kawasan Pasar Manggis di Kelurahan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Dia sempat kemudian menajamkan program kerja, yakni untuk meningkatkan fungsi UMKM.
Karena dia menangkap pasangan nomor urut 1 ini menangkap masih ada ketidaksetaraan begitu.
Masih ada banyak pengangguran dan juga masalah pendidikan.
Dalam hal ini khususnya Agus juga akan kemudian pada pagi hari tadi juga menajamkan soal dana bergulir sebesar 50 juta.
Pada masing-masing unit usaha yang akan dia lakukan dan dia realisasikan pada saat dia terpilih menjadi Gubernur DKI Jakarta 5 tahun ke depan.
Tapi yang juga menarik tentu saja bagaimana respon dia dan reaksi dia pada saat debat semalam.
Secara keseluruhan tampaknya Agus masih merasa cukup puas dengan hasil yang kemudian dia tampilkan.
Atau performa yang ditampilkan oleh dirinya dan juga pasangannya Silviana Murni semalam.
Namun ini tampaknya juga berbeda jauh dengan respon netizen terutama yang terus memantau debat kedua pada hari Jumat semalam.
Banyak kemudian netizen yang kemudian melihat bahwa performa dari Agus Harimurti Yudhoyono dan juga pasangannya ini malah jauh di bawah performa yang pertama begitu.
Retorika masih cukup kental terasa, ini juga sempat ditanggapi Agus bahwa apa yang kemudian sudah ditampilkan ini bukan masalah retorika.
Tapi ini adalah komitmen dari pasangan ini untuk kemudian.
Memberikan atau memenuhi ekspektasi masyarakat Jakarta terkait program 5 tahun ke depan begitu.
Dia juga menilai bahwa kemungkinan besar pada debat ketiga yang akan digelar pada tanggal 10 Februari 2017 mendatang.
Ia merasa bahwa tidak akan ada perubahan secara format maupun secara semangat.
Begitu dia menyampaikan masih akan sama, tapi dia akan coba untuk menggaet terus perhatian dari masyarakat pemilih terutama Jakarta.
Yang belum memberikan pilihan atau belum menentukan pilihan mereka atau undecided voter.
Untuk kemudian memilih pasangan nomor satu ini pada 15 Februari 2017.
Itu untuk pasangan pertama, Ratu Nabila.
Untuk yang kedua, yakni Ahok dan juga Jarod Saiful Hidayat.
Untuk hari ini tampaknya Ahok tidak memiliki agenda untuk bertemu dengan para pendukungnya di kawasan Rumah Lembang, Jakarta Pusat. Karena
Karena memang hari ini dia fokus untuk kemudian berkumpul dengan keluarga, agenda pribadi untuk merayakan Hari Raya Imlek begitu ya.
untuk merayakan tahun baru imlek dua ribu lima ratus enam puluh delapan
Yang hari ini cukup intens bergerilya memenuhi atau bertemu dengan para pendukungnya adalah calon wakil gubernur yakni Djarot Saiful Hidayat.
Tadi Jarod juga sempat bertemu atau sempat menghadiri acara pengajian wanita P3 di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Ada beberapa poin yang juga menarik yang disampaikan oleh Jarod.
Di antaranya adalah pada saat momentum atau acara ini dia sempat menyampaikan bahwa.
Dia akan membentuk satuan tugas anti money politik begitu.
Dia juga sempat menyampaikan bahwa ini nanti akan melibatkan para perempuan atau para ibu.
Karena memang menurut pengalaman yang kemudian disampaikan oleh Jarod, biasanya para ibu atau para perempuan ini cukup mudah untuk kemudian digaet suaranya melalui politik uang begitu.
Di sisi lain juga yang sempat dia sampaikan terkait bagaimana respon dia untuk debat pilkada yang telah berlangsung hari Jumat kemarin, dia merasa bahwa dia cukup puas dengan hasilnya.
Karena memang sebagai petahana, pasangan ini memiliki keunggulan lebih.
Karena menguasai data, kemudian bisa memaparkan program kerja secara terstruktur, kemudian terukur begitu.
Yang juga menarik, Jarod juga sempat menyampaikan beberapa kritik kepada para pasangan calon yang lain.
Karena melihat program kerja dari pasangan yang lain ini masih bisa dikatakan tidak rasional.
Terutama untuk hal normalisasi sungai.
Pada saat kemudian pasangan nomor urut 2.
Kemudian menanyakan pada pasangan nomor 1 terkait bagaimana kemudian memindahkan masyarakat yang berada di bantaran sungai.
Untuk menormalisasi sungai akan seperti apa?
Tampaknya menurut pasangan nomor urut 2 ini dan diamini juga oleh banyak netizen juga.
Pada saat kita kemudian kami memantau lewat sosial media.
Bahwa pasangan nomor urut 1 ini tidak memberikan jawaban yang konkret dan juga jelas.
Artinya hanya bergeser tapi secara konkret tidak tahu ke mana arah tujuan dari jawaban tersebut.
Itu yang sudah disampaikan.
Dan untuk harapannya pada debat ketiga yang akan dilangsungkan pada tanggal 10 Februari nanti.
Secara keseluruhan dia akan berusaha untuk menyampaikan program kerja yang telah dicapai juga.
Dan bagaimana prestasi yang telah dicapai oleh dua atau sepasang pasangan ini.
Yang dalam 5 tahun terakhir.
Itu untuk pasangan nomor urut dua.
Untuk pasangan nomor urut 3 ini juga menarik.
Tampaknya Anies dan juga Sandiaga Uno pada hari ini cukup intens juga.
Mengunjungi pendukung mereka di beberapa wilayah di Jakarta.
Untuk Anies sempat berkunjung ke Pasar Minggu di Jakarta Selatan.
Kemudian rencananya sore hari ini.
Ia akan melakukan dialog tokoh di kawasan Kapuk, Jakarta Utara.
Ada beberapa hal juga yang tadi sempat disampaikan oleh Anies Baswedan.
Yang pertama, secara keseluruhan dia mengaku puas dengan hasil debat tadi malam.
Secara performa dia merasa bahwa debat semalam ini jauh lebih baik dibandingkan performa mereka pada saat debat pertama.
Ini yang kemudian diamini oleh netizen banyak.
Kemudian sentimen positif yang juga sempat diutarakan para netizen melalui Twitter.
Yang melihat bahwa tampaknya memang ada peningkatan.
Kemudian Anies juga sempat menyampaikan.
Adanya ini yang juga menarik semalam, Ratu Nabila.
Kalau kita kemudian mencermati pada saat pasangan nomor urut 3 ini menanyakan kepada pasangan nomor urut 1.
Terkait bagaimana kiprah selama ini dalam reformasi birokrasi.
Ahok dan juga Jarot yang memimpin pada saat itu.
Dia Anies kemudian menanggapi bahwa ini.
ini adalah satu satunya
Sangat wajar pertanyaan ini.
Karena kalau kita ketahui dari 6 orang yang kemudian mengikuti kontestasi dalam Pilkada DKI 2017 ini,
Orang kemudian duduk di birokrasi.
Artinya sangat wajar sebenarnya.
Dan ini harusnya dijadikan momentum yang cukup baik bagi pasangan nomor urut 1.
Dalam hal ini adalah calon wakil gubernur Silviana Murni.
Untuk kemudian memaparkan apa yang kurang dari petahana.
Namun ini yang kemudian ditangkap seakan-akan.
Bahwa pasangan nomor urut 3 ini menyerang secara tidak langsung.
Ini yang kemudian menarik secara keseluruhan.
Anies dan juga Sandiaga Uno juga menyampaikan bahwa mereka tetap akan optimis.
Untuk menjalani debat ketiga atau debat pamungkas.
Pilkada DKI Jakarta dan berharap bahwa dukungan dan ekskalasi dukungan terutama.
Bagi mereka ini akan cukup signifikan begitu.
Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno juga sempat menghadiri acara di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan.
Ia menyampaikan secara keseluruhan.
Debat kedua dirasa jauh lebih baik.
Karena selain waktunya panjang,
Artinya masing-masing pasangan calon cukup memiliki waktu untuk mempertajam visi misi mereka.
Sehingga memberikan gambaran setidaknya.
Kepada masyarakat, terutama pemilih Jakarta.
Untuk kira-kira melihat atau menentukan bagi yang belum memiliki pilihan.
Supaya lebih terlihat terang begitu kira-kira akan ke mana.
Suara mereka kemudian akan disalurkan.
Selain itu juga Sandiaga Uno juga sempat menjelaskan.
Bahwa dalam 1 atau 2 hari ke depan.
Dia akan bertemu dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Hasil dari debat kedua.
Dan apa langkah-langkah kemudian yang akan diambil?
Untuk menghadapi debat ketiga.
Dan juga sisa kampanye yang kurang lebih sekitar 15 hari lagi begitu.
Itu untuk sementara.
Jadi dari ketiga pasangan calon semua.
Mereka puas begitu ya.
Dengan debat kedua kemarin.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Miladia Rahma.